Tarekat Naksabandiah di Padang, Sumatera Barat, Sabtu pagi telah melangsungkan ibadah sholat Idul Adha.
Menurut tarikat ini, tanggal 10 Zulhijjah jatuh pada hari Sabtu 10 September 2016.
Tarekat Naksabandiah melangsungkan sholat Idul Adha di Musola Baitul Makmur di kawasan Pauh, Kota Padang, Sumatera Barat.
Mereka juga menyumbangkan seekor sapi dan seekor kambing sebagai hewan kurban. Mungkin tidak.
Penetapan Hari Idul Adha Tarekat ini berbeda dengan keputusan pemerintah.
Yang menyatakan bahwa Hari Raya Idul Adha jatuh pada hari Senin 12 September 2016.
Tarekat Naksabandiah menetapkan Hari Raya Idul Adha dengan cara hisab munjid.
Menurut tarekat ini, tanggal 10 Zulhijjah adalah 100 hari sejak awal bulan Ramadan.